Menjelang Ramadan, Satuan Polisi Pamong Praja Kota Bandung akan menurunkan personel untuk mencegah menjamurnya pedagang kaki lima selama Ramadan.
Tidak hanya PKL, pedagang yang berjualan menggunakan mobil juga akan ditertibkan jika berjualan di pinggir jalan.
Beginilah suasana di Jalan Otista, Bandung.
Pedagang kaki lima marak berjualan.
Padahal kawasan ini merupakan kawasan zona merah bagi PKL.
Ya biar di sini nggak apa-apa lah, di sini aja.
Ya. Dari berapa tahun jualan di sini? Apa? Tahun
apa tahun tujuh puluh

Sekarang saya udah ganti-ganti wali kota, memang saya rasakan gitu, begini-begini sajalah.
Guna mengantisipasi menjamurnya pedagang kaki lima selama Ramadan,
Sekitar 1.000 aparat keamanan gabungan yang terdiri dari Satpol PP, polisi, TNI, dan komunitas pencak silat akan diturunkan.
Aparat gabungan rencananya ditempatkan di zona merah PKL yang berada di 7 titik di Kota Bandung.
Di antaranya di Jalan Otista, Merdeka, Diponegoro, Alun-Alun, serta Tegalega.
Tidak hanya PKL, pedagang yang berjualan menggunakan mobil juga akan ditertibkan jika berjualan di pinggir jalan.
Menjelang bulan Ramadan ini, PKL musiman ini sangat signifikan.
Oleh karena itu kami mengantisipasi.
Dan saat ini juga sebelum kami melakukan gelar pasukan.
Kami juga sudah melakukan.
Pemantauan di lapangan dan memperketat titik-titik yang dianggap rawan.
Oleh karena itu kami tingkatkan pengawasan di lapangan melalui infanteri, mobile, dan yang lain-lainnya.
Sebagai solusi pelarangan tersebut, akan ada tempat pengganti yang disediakan untuk berjualan.
Nantinya pedagang akan diberi izin berjualan mulai 10 hari sebelum Lebaran di tempat pengganti.
Menanggapi rencana pelarangan PKL pada bulan Ramadan, warga menyambut baik rencana tersebut.
Aku gak setuju.
Soalnya pasti jalanan akan macet, terus susah berdesak-desak gitu.
Sebenarnya tidak setuju sih, karena terkadang kan pedagang kaki lima itu sulit sekali gitu untuk diajak tertib gitu kan.
Tapi semoga pemerintah juga bisa menertibkan dan memberikan solusi kepada mereka.
Sehingga mereka juga mata pencariannya juga tidak putus.
Meskipun sudah diterapkan sejak 2005, penetapan zona merah PKL di Kota Bandung masih belum efektif hingga saat ini.
Franky Wijaya, Bandung.